Inilah Command Center atau ruang kendali untuk mengetahui berbagai peristiwa yang terjadi di sejumlah ruas jalan kota Surabaya.
Polisi telah memasang lebih dari 600 kamera pengawas atau CCTV yang terhubung ke command center.
Terletak di bagian depan gedung Mapolrestabes Surabaya, polisi kini bisa memantau aktivitas di jalanan kota secara real time 24 jam.
Command center ini juga terkoneksi dengan CCTV yang dimiliki Pemkot Surabaya sehingga pemantauan bisa lebih akurat dan lengkap.
Kami bisa memonitor seluruh kegiatan-kegiatan publik tentunya ya, tidak ke ruang privasinya, tetapi ke ruang publik.
Nah, diharapkan nanti ke depan tidak ada masyarakat lagi yang merasa perlu kehadiran polisi karena polisi ada di mana-mana.
Melalui alat, dan kami juga menempatkan personil-personil di titik-titik tertentu.
Dengan memperhatikan layar monitor, polisi kini bisa lebih mudah memantau setiap kejadian lalu lintas atau bahkan tindak kriminalitas.
Meski sama seperti di kota lain, namun Command Center di Polrestabes Surabaya memiliki keunggulan.
Di antaranya karena mampu berinovasi dengan menerapkan metode tilang berbasis CCTV.
Pelanggar lalu lintas akan terekam di capture plat nomornya dan surat tilangnya akan dikirim ke alamat bersangkutan.
Hal ini menjadikan Command Center di Polrestabes Surabaya ditetapkan.
Mabes Polri sebagai percontohan. Rangga Umara, Surabaya.
Oke, secanggih apa pemirsa?
Command Center Polres Surabaya, kita sudah terhubung dengan Wida Subianto.
Wida, kita tahu ya di beberapa kota besar sudah ada command center seperti ini.
Tapi kalau Surabaya mau dijadikan percontohan, lebih ataupun kelebihannya seperti apa nih yang bisa Anda sampaikan?
Prabu dan juga Daniar.
Jadi kalau memang kita berbicara tentang command center.
kita tidak akan menghubungkan comment center dengan cctv
Dan kita selalu menghubungkannya dengan pelanggaran lalu lintas atau tilang.
Namun ternyata ketika saya berada di command center ini,
Tempat saya berada ini lebih dari itu, Daniar.
Jadi masyarakat ini bisa memanfaatkan inovasi yang dikembangkan oleh Polrestabes Surabaya.
Melalui teknologi dan juga berbasis aplikasi yang bisa di-download di HP Android maupun iPhone ini.
Dengan berbagai aplikasi yang sangat membantu.
Misalnya adalah panic button.
Nah, ini jadi kalau misalnya.
Kita nanti ada kegiatan atau kejadian kriminal.
Ini kita bisa langsung memencet panic button di aplikasi.
Dan langsung terintegrasi dengan command center ini.
Dan nantinya command center akan mengirim petugas untuk langsung datang ke TKP kita.
Kemudian juga nanti ini ada pendeteksi wajah.
Jadi kalaupun misalnya di kawasan terpantau CCTV ini ada misalnya kecelakaan lalu lintas.
Di mana kasusnya adalah tabrak lari atau kejadian kriminal.
Ini wajah yang terdeteksi oleh kamera CCTV ini bisa diketahui identitasnya.
Jadi ini tidak hanya sebatas pelanggaran lalu lintas.
Nah, bagaimana detailnya?
Kita bisa bertanya langsung dengan Bapak Bambang Wibowo selaku Kabag Ops Polrestabes Surabaya.
Selamat pagi, Bapak.
Jadi ini luar biasa sekali, saya berada di command center ini.
Tadi begitu masuk terdeteksi wajah saya, identitas saya keluar.
Nah, ini juga kita pengen tahu, Pak.
Sebenarnya mungkin bisa diterangkan seperti di belakang.
Ini distribusi CCTV ini seperti apa Pak di Surabaya ini?
Terima kasih, Mbak.
Jadi untuk ini nampak peta GIS ya, Geographic Information System di sini.
Berbasis kepada teknologi informasi.
Jadi peta Surabaya bisa kita lihat semua di sini.
Nah, dalam rangka mendukung Smart City Pemkot Surabaya.
Jadi kami berusaha untuk mengoptimalkan monitoring-monitoring CCTV yang sudah ada di Pemkot.

Jadi di command center kami lebih lengkap lagi untuk CCTV-nya.
Kami bisa memantau keseluruhannya.
Jadi aktivitas-aktivitas masyarakat.
Khususnya pada saat melaksanakan kegiatan berlalu lintas.
Maupun aktivitas lain di ruang publik.
Mungkin kita bisa bergeser sedikit ke sini, Pak Bambang.
Jadi masyarakat bisa melihat.
Ini adalah bukti monitornya seperti ini distribusinya.
Boleh menghadap sini Pak Bambang.
Monitornya ada seperti ini pantauannya.
Ini kalau kita zoom out lagi ini kelihatan memang masih sedikit.
Namun ternyata datanya ini ada 1.000 lebih kamera CCTV yang terpasang.
Jadi kamera ini terintegrasi dengan kamera CCTV yang dimiliki oleh Pemkot Surabaya.
Dan kalau biasanya Pemkot Surabaya hanya sebatas untuk memantau.
Dan koneksinya di command center ini adalah ada tindakan langsungnya dari Polrestabes Surabaya.
baik pak dari sisi sini ini adalah pembahasan
Ini bisa kita bergeser ke sini, Pak.
Di monitor yang di sini ini diterangkan juga katanya nanti bisa melihat distribusi dari anggota.
Dengan absen online-nya.
Ini bisa dijelaskan seperti apa, Pak?
Jadi penyebaran-penyebaran anggota dari Petajis.
Dari peta JIS yang ada, yang tadi sudah kami tampilkan di sana.
Jadi penyebaran anggota bisa kita lihat di sini.
Coba diklik ke anggota Sabara untuk patroli.
Dari CCTV ke penyebaran anggota di lapangan.
Dan inilah yang.
Ya, bisa ya Pak ya.
Jadi terdeteksi masing-masing anggota, oh posisinya di sini.
Dan inilah nanti yang menunjukkan kalau misalnya ada panic button.
Ini aplikasi yang bisa di-download oleh masyarakat bila mana terjadi kegiatan.
Terjadi kejadian kriminal ini bisa langsung berbunyi ya Pak di command center ini.
Di sini penyebaran anggota ini dimaksudkan bahwa.
Dari command center bisa memberikan direktif langsung.
Di samping itu juga anggota dari aplikasi yang ada langsung bisa monitor.
Anggota yang terdekat langsung monitor, kemudian jalur terpetakan di situ.
Lokasi mana pada saat ada masyarakat yang memencet tombol panic button.
Contohnya seperti ini.
Ya, jadi memang barusan saya sempat mendengar ada suara di command center ini.
Dan juga di monitor ini juga ada tanda berkedip merah.
Ini ada laporan dari masyarakat, nomor HP-nya sekian, menekan tombol button karena kejadian apa.
Dan inilah nanti Daniar dan juga Prabu yang menjadi koordinasi dari Command Center ini.
Untuk langsung mengirim petugas atau anggota di lokasi kejadian.
Prabu dan Daniar.
Terima kasih Wida Subianto untuk laporan Anda ya langsung dari Surabaya, Jawa Timur.